Abi ngapain berdiri di situ? Melotot-melotot lagi, serem tahu. Sini aja Mas Zarina. Sini.
Hai juga, Abi. Sini, sini, sini.
Udah wangi pasti udah mandi dan gosok gigi. Tapi kenapa nggak pakai baju? Kan udah mandi.
Udahlah Jarina, kalau Jarina mau nangis, nangislah di dada Abang Abi.
Tapi sebentar, Daniel mau tanya dulu, keburu lupa ntar.
Hai Bi.
Adikku tersayang ada nggak?
Oh, Tony ada, tapi sebaiknya lo nggak usah ke sono deh.
Oh, oke. Abi belum sikat gigi ya?
Aduh Tony, aku udah gak sabar banget nih ketemu kamu.
Sayangku manisku cintaku, apa kabar?
Kamu ngapain sih di sini?
Kebalik kali, harusnya aku yang nanya sama kamu dong. Kamu ngapain di sini?
Loh, aku itu pacarnya Tony gitu.
Salah banget. Seluruh dunia juga tahu pacar Tony cuma satu, namanya Zarina. Kamu cuma cem-cemannya Tony, tahu?
Udah, aku pada berantem sih. Aku nggak boleh denger yang berisik-berisik, kata dokter, tau nggak?
Aku tuh salah makan nih, makanya kayak begini.
Ah, cuma salah makan.
Kamu salah makan yang. Aduh, kesian. Kamu kebanyakan makan buah mengkudu kali.
Iya kali ya, tapi juga ini nular.
Iya, justru karena itu yang aku pengen ke dokter spesial sekarang. Ya, kan mumpung ada kalian berdua, aku mau minta anterin kali aja kamu mau.
Aku mau banget saya nganterin kamu.
Tapi kalau biasanya cowoknya sakit, biasanya pacarnya tuh yang nemenin. Lisa kan barusan ngaku.
kalo dia pacar kamu kamu aja yang nemenin nelisa
nantriin pacar kamu
Enggak deh, kayaknya Lisa lebih percaya kalau Zarina aja yang nganterin ya.
Iya, aku pasti nganterin kamu sayang. Kamu tahu kan, aku pasti setia banget sama kamu. Cuman sekarang mendingan aku telepon dokter spesialis langganan keluarga aku dulu. Dia pasti bisa nolongin dan kasih tahu penyakit kamu tuh sebetulnya apa.
Nah sekarang kamu suka pingsan-pingsan pasti butuh yang gendong kan? Lisa aja ya, kan dia badannya jauh lebih gede daripada aku. Lisa tolong jagain pacar aku ya.
Iya, udah, aku panggil dokter ke sini ya. Dah, Tony.
Gitu dong. Kalau lu mau deketin sama cewek, lu harus tampil begitu. Ya, Lisa-Lisa aja.
Sih lewat. Lisa, Ya ampun, Abi suka banget sama Lisa. Lu suka nggak sama Lisa? Lisa kan seksi, apalagi.
Lipstiknya Lisa sama kesukaannya sama Abi. Kalau Zarina... Lu gimana sih, Bi? Kalau lu mau dapetin dia, lu harus
Tampil maco dong. Maco, men, maco. Bener juga lo, Bagong. Dodoski. Si Tony itu pasti bakal
Milih salah satunya, Lisa atau Zarina. Kalau gue pikir sih, dia pasti milih Zarina. Ya, udah gitu.
Lisa kosong. Kesempatan buat lu ngedapetin dia. Waspadalah kau Lisa. Kedatangan Abi, peluklah.
Dada Abi. Cot. Gimana, Ton? Siapa jadinya? Nggak ada, Om. Semuanya pada kabur. Baru dites gini doang. Ngetes cewek horor.
Gak usah pakai tes-tesan, kenapa sih? Ton, duit Om Ton yang dipertaruhkan untuk masa depan.
Tony, kamu kenapa? Dia ini kena penyakit menular.
Ya ampun, Tom, kasihan amat kamu. Ya udah sekarang istirahat ya. Tidur ya. Tidur. Tidur.
Noni, nanti kamu ketularan aku loh. Nggak apa-apa kok, Ton. Kalau emang nular, ya nular aja.
Tante. Ngapain di sini? Kamu udah tentuin belum mau nikah sama siapa? Mau sama Zarina atau mau sama
Lisa. Nanti sore kan pengacaranya datang. Aduh, Tante.
Mereka kan itu, Tante. Udah, kamu gak usah pikirin. Tante udah telepon dua-duanya dan bilang kalau kamu itu cuma pura-pura sakit.
Sekarang kamu santai aja. Kamu tinggal pilih mau Zarina atau Lisa.
Kenapa kasih tahu ke dia, Tante? Aduh. Biarin daripada lama. Nanti gagal lagi warisannya. Kamu mau bayar uang Tante sama Om pakai apa?
Aduh, Tante gimana dong, Tante? Tapi kan itu, Tante.
Sayang Tony, kamu tadi jahat banget sih sama aku kan jadi takut gitu. Tapi nggak apa-apa sih, Yang. Aku udah mesen undangan, aku udah mesen baju pengantin sama tiket untuk bulan madu kita. Kamu jangan lupa ya gedungnya.
Iya, besok. Ya ampun, yang aku lupa. Aku mau ke KUA dulu ya. Ya, jangan lupa gedungnya loh. Ya udah, deh sayang Tony, dah.
Dah, jangan lupa gedungnya.
besok mereka menikah
Enggak, Lisa. Abi ke sini mau ngasih dada Abi untuk Lisa kalau Lisa lagi nangis.
Udahlah sayang, kalau mau nangis nggak usah ke mana-mana, sama Abi aja nih, dada Abi, ayo. Iya.
Abi malah digampar.
Udah, lo tenang aja. Si Tony pasti mutusin Zarina. Hah?
Dia pasti datang. Ya, lu jangan ke mana-mana, ya. Yang maco dong, yang maco.
Ya? Hah? Ya?
Jangan ke mana-mana ya.
Sayang, kenapa mesti pura-pura sakit?
Kan itu sayang.
Kenapa? Kamu takut ya ngomong sama Lisa kalau kamu lebih milih aku daripada dia?
Tenang aja, kamu tinggal bilang.
Nanti kalau sampai ada yang macem-macem sama pernikahan kita,
Aku pasti langsung telepon abang aku.
Ntar abang aku sama anak buahnya yang rambutnya pang-pang itu.
Datang untuk nonjokin orang-orang yang berani nggak ngeliat aku sama kamu bahagia.
Tapi udahlah sayang, yang penting kan kita berdua bisa sama-sama.
Kalau soal gedung aku udah dapet, soal penghulu udah ditelepon.
Besok pasti datang. Undangan kita nggak usah pakai yang dicetak.
Sayang, jadinya pasti lama. Kita lewat SMS sama fax aja.
Ntar sumbangannya orang-orang suruh transfer.
Pasti dapetnya lebih banyak, ya kan?
Ya udah, aku masih harus pesan bunga.
Saya istirahat aja biar besok cerah ceria.
Ciumnya disimpan buat besok aja ya.
Calon suamiku.
Dah Om, yang nggak ganteng, udah tante cantik.
Mampus Leton, dua-duanya pada percaya lagi.
Iya nih Tante Om, emang susah ya kalau punya muka kayak Brad Pitt.
Hah? Aduh Abi, ngapain berdiri di situ? Melotot-melotot lagi.
Serem tahu. Sini aja Mas Zarina. Sini.
Udah wangi pasti udah mandi dan gosok gigi.
Tapi kenapa nggak pakai baju? Kan udah mandi.
Udahlah Jarina, kalau Jarina mau nangis, nangislah di dada Abang Abi.
Tapi sebentar, Daniel mau tanya dulu, keburu lupa.
Bentar, tadi Zarina suruh nangis. Kenapa?
Loh, Zarina, bukannya kamu tahu kalau si Tony itu mau merit sama si Lisa?
Tony tuh mau married sama Lisa. Aduh, kasihan.
Kasihan, Zarina sedih.
Cup, cup, cup, cup.
Tapi kebetulan nih ya, Bi ya, sebelum Abi terusin cerita, Zarina tuh ke mana-mana selalu bawa pisau, Bi.
Terus Zarina kalau lagi kesel ya, suka mainan pisau ini.
Abi bilang tadi mau merit sama Lisa ya, Tony ya?
Jadi berarti Abi belain Lisa dong. Jadi sebel dong akunya.
Aku kalau sebel suka mainan pisau ini nih. Dan kayaknya pisau ini enak kalau buat nyunat.
Bim mau disunat pakai pisau ini?
Abi gak mau, Abi takut.
Masih berani sama Zarina?
Nih, aku takut.
Abi nggak mau, Abi takut.
Debbie, tenang. Si Tony itu nggak mungkin ngawinin kedua-duanya.
Pasti ada satu lagi buat lo.
Iya, satu lagi.
Ya, makanya lu stay tune di sini, ya. Jangan ke mana-mana. Oke, tetap di sini ya.
Kamu ini gimana sih, Ton? Udah jelas-jelas Lisa sama Zarina mau nikah sama kamu.
Feeling saya mengatakan Noni pasti mau jadi istri saya.
Dia pasti mau mengarungi bahtera rumah tangga sama saya.
Menjalani hidup bersama-sama sama saya.
Saya hidup semati.
Apa yang kamu omongin barusan itu bener ya?
Kamu bener-bener ajak aku married sama kamu.
Kok kamu gak mau nikah sama aku sih, Non?
Kalau aku ada yang kurang, Non, beneran, Non.
Enggak, lo gak perlu operasi plastik.
Gak ada yang kurang kok dari diri lo.
Terus kenapa lo nggak mau married sama gue, Non? Kenapa?
Itu terlalu baik buat gue.
Dan percaya sama semua isi surat itu, Ton.
Surat itu gue yang bikin.
Warisan itu cuma karang-karangan gue aja.
Jadi surat wasiat itu palsu.
Awalnya cuma morotin lo doang.
Dan gue gak nyangka kalau lo bakal jatuh cinta sama gue.
Dan lo ngebikin gue terharu, Ton.
Selain itu lo nggak perlu buru-buru merit.
Jadi yang bikin surat itu gue.
Gue ngeliat Noni agak matre dikit.
Makanya gue suruh dia deh.
kau mau suruh
Gak usah nangis.
Kalau mau nangis, nih di dada Abi aja.
Bener-bener kurang ajar lo.